Aku merasakan ada yang aneh pada diriku.
Sepertinya tenaga dalamku bertambah besar.
Dan mengalir dengan sangat.
Kenapa aku tidak bisa mengingat?
Jadi, Rara Santang sudah tahu semuanya.
Pantas saja dia sangat ingin menuntutku di persidangan istana.
Ini tidak bisa dibiarkan.
Kalau sampai Kanda Prabu tahu semuanya.
Aku bisa mendapatkan hukuman berat.
Malah mungkin hukuman mati.
Aku harus melakukan sesuatu.
Jadi, kamu sudah tahu semuanya, nak.
Iya, Ibunda.
Aku sudah tahu semuanya.
Aku sudah tahu.
Kalau Ibunda sengaja mengambil botol racun itu dari kamarku.
Ibunda sengaja melakukan semua ini.
Untuk menyelamatkanku dari fitnah.
Sehingga ibunda harus menanggung hukuman dari fitnah itu.
Kenapa Ibunda melakukan semua itu?
Kenapa Ibunda rela mencelakai diri Ibunda sendiri?
Ibunda.

Demi putra putri ibunda.
Ibu akan rela mengorbankan.
Maafkan aku, Ibunda.
Aku sempat salah paham kepada ibunda.
Aku baru tahu setelah Syekh Guru memberitahuku, Ibunda.
Aku mencari ibunda, tapi ibunda sudah tidak
Ada.
Ibunda tidak menyalahkanmu.
Sekarang ibunda mohon.
Aku.
Kita lupakan semua masalah ini.
kita lupakan semua masalah ini
Jangan perpanjang lagi.
Manik sudah meminta maaf.
Jadi ibu bunda.
jadi ibu nanda mohon
Jangan memperpanjang lagi putriku, ibunda mohon.
Hukum harus ditegakkan, Bunda.
Karena.
Syekh Nurjati pernah mengajarkan kepada kita.
Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 100.
Yaitu fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Maka Bunda, itu tidak bisa hanya sekedar dimaafkan.
Bukankah begitu, Raka?
Benar, Rai.
Semua perbuatan akan ada balasannya.
Itulah yang diajarkan Syekh Guru terhadap kita.
Dan semua itu ada kisosnya.
Dan kami telah tetapkan terhadap mereka di dalamnya.
Hidung dibalas dengan hidung.
Mata dibalas dengan mata.
Gigi dibalas dengan gigi.
Telinga dibalas dengan telinga.
Dan luka-luka pun ada balasannya.
Dan ada kisosnya.
Aku

Aku akan menang.

jangan lupa subscribe

Aku merasakan ada yang aneh pada diriku.
Sepertinya tenaga dalamku bertambah besar dan mengalir dengan sangat cepat.
Tapi kenapa aku tidak bisa mengendalikan?
Ada apa ini? Bagaimana cara mengendalikan energi?
Aku tidak bisa.
Menahannya.
Jurus.
Sangat sulit.
Anak itu. Lihat di atas batu itu. Itu pasti kitab silat tingkat tinggi. Dia pasti akan mempelajarinya.
Akan.
Kita.
Jadi Nyimas Rara Santang.
Sudah mengetahui semuanya, Rai.
Dan dia juga mengatakan.
Memegang racun itu.
Bahkan dia sudah menceritakan itu semua pada.
Walang Sungsang dan Kian Santang.
Sudah membuat darahku.
Kita harus secepatnya.
Karena dia sudah mengatakan itu semua pada.